Penyebab banjir di Kalimantan Selatan menjadi perbincangan.
Narasi pemerintah termasuk dari Presiden Joko Widodo menyebut banjir disebabkan oleh curah hujan yang tinggi.
Sementara sejak banjir menerjang Kalimantan Selatan, para pegiat lingkungan sudah menyoroti masifnya deforestasi hutan oleh korporasi.
Hutan yang ditebang menyebabkan banjir menerjang.
Benarkah pemerintah abai dan melakukan pembiaran atas penebangan hutan untuk berbagai kepentingan?
Atau banjir besar ini memang semata-mata karena faktor cuaca?
Kita akan coba bahas pada malam hari ini di dialog kami.
Sudah bergabung dua narasumber dari luar studio.
Ada Kang Deddy Mulyadi, Wakil Ketua Komisi 4 DPR RI. Selamat malam, Kang Deddy.
Dan ada Bang Ari Rompas, Ketua Tim Juru Kampanye Hutan Greenpeace Indonesia.
Bang Aris, selamat malam.
Baik, kami juga masih menunggu bergabungnya Pak Toto Saparis, Direktur Perencanaan dan Evaluasi Pengelolaan dari
KLHK.
Tadi sebelumnya sudah konfirmasi untuk bergabung.
Saya mau ke Bang Ari Rompas terlebih dahulu.
Bang Ari, sudah kita dengar ya, Presiden ketika datang kemudian mengatakan bahwa ini karena curah hujan yang tinggi.
Sehingga air menjadi naik dan terjadilah banjir setelah 50 tahun begitu.
Dari keterangan Presiden itu, apakah ini bisa diterima bahwa penyebab banjir besar di Kalimantan Selatan?
Itu karena curah hujan yang tinggi?
Saya kira berhentilah menyalahkan curah hujan karena.
Namanya banyak fakta-fakta curah hujan itu bukan faktor tunggal dari terjadinya bencana-bencana banjir di Indonesia.
Termasuk juga bencana-bencana lingkungan, bencana ekologis lainnya.
Jadi kalau Presiden hanya menggunakan narasi bahwa bencana banjir diakibatkan oleh curah hujan, saya kira ini tidak bisa diterima.
karena presiden itu
Karena.
Presiden.
Seharusnya harus lebih lengkap mendapatkan informasi bahwa Kalimantan Selatan yang di mana titik-titik banjir ini.
Ini terkoneksi dengan tingkat masifnya deforestasi.
Jadi kalau melihat dalam konteks bentang daerah aliran sungai, karena wilayah-wilayah yang kemudian jadi besar ini adalah di daerah Das Barito.
Dan juga ada tiga subdas lainnya, di mana ada subdas Negara, subdas Martapura,
Dan Alalak, kalau kita melihat tutupan hutan, di sana itu sudah sangat kritis.
Itu menunjukkan bahwa faktor dari tata guna lahan yang memang juga berkaitan erat dengan kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Untuk mengkonversi hutan menjadi perkebunan sawit, pertambangan, dan juga hutan tanaman industri itu juga memicu terjadinya.
Apa.

Saya kira mari kita sama-sama sebenarnya sebagai presiden juga memberikan melihat lagi lebih jauh bahwa dampak dari banjir ini bukan hanya sekedar dari curah hujan. Oke, jadi Ya. begitu, Mas.
Jadi Anda mau katakan ini karena korporasi, karena eksploitasi hutan yang berlebihan bertahun-tahun dibiarkan.
Kemudian ya ini yang kemudian harus diterima oleh masyarakat yang mungkin tidak tahu apa apa.
Tapi karena pemerintah yang membiarkan.
Sehingga terjadi banjir ini.
Ya, ini memang akumulasi dari model dan paradigma pembangunan kita yang memang masih bertumpu pada ekstraktif sumber daya alam.
Di mana kemudian pemerintah itu lebih banyak mengejar pertumbuhan ekonomi dan mengorbankan keberlanjutan lingkungan.
Bahwa kita ketahui bahwa Kalimantan dulunya sebagai pulau yang memiliki, yang banyak dikenal sebagai paru-paru.
Karena memang banyaknya hutan, tapi itu sudah dieksploitasi.
Sejak zaman pemerintahan Soeharto sampai pemerintahan sekarang.
Wilayah Kalimantan ini dikeruk sumber dayanya, itu telah memicu kehancuran, hilangnya hutan.
Yang kemudian yang saat ini yang sedang kita rasakan itu adalah menerima dampaknya dari bencana.
Jadi Kalimantan ini dari bencana yang sering terjadi antara banjir dan juga kebakaran hutan.
Bencana alam lainnya saya kira tidak pernah terjadi karena memang tidak pernah ada ya, karakteristiknya memang tidak seperti itu.
Nah, yang kemudian sering menjadi narasi pemerintah adalah selalu menyalahkan.
Kalau musim hujan itu adalah soal curah hujan, kalau musim asap itu ada karena bencana kemarau yang panjang.
Ini terus berulang berulang, tapi tidak mencoba menyelesaikan persoalan utamanya adalah bagaimana merubah paradigma model pembangunan kita.
Dan kemudian kita.
Seharusnya sudah beralih pada model model pembangunan yang berkelanjutan.
Ya, baik. Kang Deddy, dari DPR, Komisi 4, bagaimana ini Kang pengawasannya?
Ini kan kalau tadi yang kita pinjam apa kata Bung Ari Rompas katakan, berhenti menyalahkan cuaca.
Ini bukan karena faktor tunggal.
Iya, yang pertama kan barangkali sudah paham lah.
Saya sejak awal konsisten untuk mengatakan bahwa pembangunan itu harus mengedepankan.
Mempertahankan kehidupan yang harmoni antara manusia dengan alamnya.
Sehingga Komisi 4 sekarang mendorong segera undang-undang pelindungan sumber daya hayati itu segera diundangkan yang lama tertunda karena spirit itu.
Nah, kemudian banjir yang terjadi di Kalimantan Selatan itu kan tidak tunggal Kalimantan Selatan.
tentunya ada problem
Ada problem besar yang terjadi di Kalimantan secara keseluruhan.
Problemnya apa, Kang Deddy?
Ya, problemnya begini.
Problemnya adalah persoalan lingkungan, persoalan konservasi, persoalan hutan yang semakin menipis.
Ini di data, ini kan kita sudah lama menyampaikan ini di rapat dengan Kementerian Lingkungan Hidup, berulang-ulang disampaikan oleh kawan-kawan dan termasuk saya.
Misalnya data tentang kebun ilegal saja yang digunakan untuk perkebunan dan kemudian untuk areal tambang.
Ini data yang saya peroleh.
Di Kalimantan Selatan itu kebun ilegalnya itu mencapai 370.282 hektar, 14.
Kemudian tambangnya 84.000 hektar, 972.001.
Ini Kalimantan Selatan.
Baru Kalimantan saja.
Sedangkan di Kalimantan Tengah itu mencapai 750 ribu lebih.
Kemudian di Kalimantan Barat mencapai 2 juta hektare lebih.
Kemudian itu untuk kebun tambangnya di Kalimantan Barat mencapai 3 juta hektar lebih.
Di Kalimantan Tengah 774 ribu lebih.
Artinya memang satu koneksi pulau ini mengalami problem.
Itu yang ilegal.
Yang lega belum dihitung.
Nah, yang ilegal itu.
Negara rugi dua kali.
Yang pertama, negara kehilangan pendapatan yang masuk ke kas negara melalui pajak.
Yang kedua, kerusakan lingkungan dan bencana mungkin bisa terjadi seperti yang terjadi saat ini.
Nah, inilah problem kita.
Lagi-lagi kita tidak bicara hanya hari ini.
Dari sejak dulu sampai sekarang penegakan lingkungan ini lemah.
Kang Deddy dan Bung Ari, tahan dulu ya.
Kita nanti akan coba menghubungi kemudian dari pihak Kementerian.
Dari KLHK, usai jeda kita akan tahan break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Anda kembali di Newscast.
Saya akan langsung menyapa Pak Toto Saparis, Direktur Perencanaan dan Evaluasi Pengelolaan DAS KLHK.
Pak Toto, selamat malam Pak.
Selamat malam, Mas.
Pak Tutut, terima kasih Pak sudah meluangkan waktu.
Pak Toto, tadi ada pernyataan atau ada tanggapan dari Bung Ari Rompas dari Greenpeace Indonesia.
Yang menyatakan bahwa kalau kemudian melihat kasus di Kalimantan Selatan.
Presiden mengatakan ini karena curah hujan yang tinggi, berhenti untuk menyalahkan cuaca.
Atau karena ini bukan faktor tunggal sebetulnya.
Apa penjelasan dari KLHK, Pak Toto, dari situasi kejadian yang terjadi di Kalimantan Selatan ini?
Kalau kita menganalisa banjir, kita menggunakan tiga pendekatan atau tiga pilar.
Pertama faktor input itu hujan.
Yang kedua faktor landscape, termasuk konfigurasi topografisnya di situ.
Dan yang ketiga adalah faktor penggunaan lahan.
Nah, itu harus kita lihat secara utuh.
Jadi kita harus adil di sini.
Karena banjir pasti ada hujan ya, pasti.
Itu kita harus paham.
Kemudian keduanya bagaimana faktor landscape.
Apakah dia mampu merespon hujan yang begitu besar atau tidak begitu.
Kemudian juga ada potensi.
Yang lain adalah penggunaan lahan.
Apakah dia betul-betul mampu menahan sebetulnya atau meretensi air sehingga air bisa tertahan dan tidak menjadi run off atau banjir.
Itu sebenarnya harus kita lihat secara utuh.
Dari tiga faktor itu, faktor mana yang paling dominan menurut KLHK dari kejadian ini?
Untuk banjir kasal ya, banjir kasal.
Saya mengambil di tiga kabupaten yang cukup besar kemarin.
Yaitu di hulu Sungai Tengah, kemudian di Banjar dan Tanah Laut.
Kalau kita melihat hujan di dua tiga lokasi itu besar sekali.
Itu terjadi sebetulnya periode ulangnya misalnya hampir 100 tahun itu.
Jadi semakin tinggi saat periode ulang, semakin besar hujan terjadinya.
Dan menghasilkan debit banjir yang besar juga.
Terus kemudian kita lihat mana tanah laut itu relatif datar.
Di dalam landscape istilah kita sebagai floodplain atau dataran banjir dia kondisinya.
Kalau kita melihat namanya itu juga floodplain ya.
Dataran banjir, sehingga memang dia cenderung mengalami penggenangan.
Kemudian yang di Banjar.
Banjar itu ada konfigurasi topografis yang agak berbeda.
Banjar itu dia di hulunya ada terjal, kemudian ada tekuk lereng atau break off slope.
Dan bawah lagi menjadi daerah yang datar lagi sebagai dataran banjir lagi.
Nah, kalau seperti itu beda karakteristiknya.
Yang di Banjar, itu yang di beberapa titik itu dia memang di bantaran banjir.
Tapi yang di atasnya tidak.
Dia banjir tapi tidak di banjir.
Jadi break of slope atau titik.
Kondisi daerah seperti itu dia juga akumulasi air juga.
Pada saat hujan besar, pada lereng yang terjal, itu kita tahu bahwa energi kinetik hujan besar sekali ya.
Datang menggelontor seperti itulah.
Meluncur deras kemudian tertahan oleh tekuk lereng.
Lereng yang relatif agak datar.
Akumulasi air terjadi di sana.
Nah, terus kemudian turun lagi, bawah lagi ke daerah dataran banjir.
Nah, itu gambaran dari landscape-nya.
Mengenai penggunaan lahan.
Tadi ada tanya-tanya mengenai bagaimana kondisi hutan dan sebagainya.
Sebetulnya kalau kita melihat trennya.
Sebenarnya dia masih relatif bagus hutan yang di catchment area banjir ya.
Jadi begini, pada saat kita menganalisa banjir, kita identifikasi titik banjir di mana.
Kemudian kita batasi daerah tangkapan airnya.
Jadi nggak boleh lari ke mana-mana.
Karena ini sudah rumus hidrologinya begitu.
Jadi trennya menurut Anda di lokasi banjir ini justru tren hutannya sedang bagus?
Bagus, bagus, sebetulnya bagus.
Memang ada perubahan ya.
Kita melihat tren dari mana dari tahun ke tahun memang ada perubahan gitu ya.
Sebetulnya apa namanya?
Kalau melihat tren dari 1990 sampai dengan 2019.
Sekian tahun itu ya, berarti dapat berapa tahun?
Sekitar 19 tahun ya.
Itu 290 sampai 19, 2019.
Namun tren terbesar terjadinya penurunan terjadi pada tahun 1990 dan 2000.
Jadi tahun pas mungkin pas zaman reformasi dulu.
Itu cukup besar sekali.
seribu sembilan ratus enam puluh sampai dengan dua ribu
Nah, data ini kami peroleh.
Sebenarnya dari teman kami di Direktorat Jenderal IPSDH, Inventarisasi Pengelolaan Sumber Daya Hutan.
Kenapa saya menggunakan data itu?
Karena di dalam pegang satu peta ada yang namanya wali data, Mas.
Nah, kita harus taat dengan tata krama itu.
Tata krama itu harus kita taati.
Bang Ari Rompas, ada tanggapan dari Anda?

Mendapatkan keputusan yang terbaik terkait dengan tata guna lahan.
Tapi menjadi menurut saya yang dilupakan itu dari beberapa faktor tadi, faktor kebijakan ini menjadi sangat penting.
Bahwa yang kita ketahui bahwa apa.
Faktor-faktor tadi terkait dengan ilmu hidrologi itu kebanyakan banyak tidak digunakan dalam konteks kebijakan.
Bagaimana izin-izin dikeluarkan itu mengabaikan daya dukung dan daya tampung dan lingkungan.
Saya mau mengatakan sebenarnya kita juga punya data bahwa luas das Barito itu sebenarnya sudah terkonversi.
Dan kalau kita melihat juga wilayah areal kawasan hutan di Das Barito itu,
Nah, sehingga sebenarnya kalau mau dilihat daya dukung daya tampung itu.
Itu bisa menjadi apa?
Patokan kita buat mengambil kebijakan.
Sayangnya izin-izin yang dikeluarkan itu terus dilakukan tanpa pertimbangan-pertimbangan tersebut.
Sehingga kemudian lebih banyak kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan itu lebih apa?
Memilih pada faktor ekonomi saja, faktor-faktor lingkungan itu diabaikan.
Saya kemudian mau menyampaikan bahwa misalnya di Undang-Undang Omnibus Law.
Nah, ini menunjukkan bahwa apa pun ilmu yang digunakan, tapi kemudian kebijakan itu diambil dalam keputusan keputusan politik.
Itu tidak akan, itu akan mengabaikan kepentingan lingkungan.
Kang Deddy ada di sini penting bahwa ada KLHK sebagai pemerintah dan juga Kang Deddy sebagai apa namanya.
Sehingga penting dilihat bahwa kebijakan-kebijakan saat ini perlu dirubah gitu. Jadi
Tidak perlu lagi kemudian apa namanya mementingkan ekonomi semata ya.
Jadi inilah pentingnya adanya pemerintah dan juga legislatif dalam proses.
Proses kebijakan yang itu akan berdampak pada masifnya bencana bencana.
Oke, faktor kebijakan. Saya ke Kang Deddy.
Kang Deddy, tidak usah kemudian kita bicara mungkin soal di luar ada rencana untuk undang-undang perlindungan hayati.
Itu yang kemarin waktu rapat punya pendapat dengan para dirjen di Kementerian Lingkungan.
Itu saya tegas bahwa di RPP-nya itu harus menegaskan luas wilayah hutan pada sebuah pulau, pada sebuah provinsi.
Dan itu harus ditarik menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Karena Komisi 4 akan senantiasa mengawasi ini.
Tidak bisa kebijakan kemudian penentuan kawasan hutan diserahkan pada daerah, para gubernur, para bupati, wali kota.
Karena banyak sekali gubernur hari ini, bupati wali kotanya memiliki latar belakang usaha di bidang pertambangan dan kehutanan.
Nanti akan berbahaya kalau pengambilan keputusannya bukan didasarkan kepentingan tata ruang.
Tapi kepentingan-kepentingan bisnis yang di luar tata ruang itu.
Makanya pemerintah pusat sekarang harus mengambil alih seluruh kewenangan itu dan bersikap tegas bahwa.
Kita mencintai republik ini. Kalau kita mencintai republik ini harus mencintai alam dan lingkungannya.

Harus di atas tegaskan. Jadi tingkat kebutuhan di sebuah wilayah itu berbeda-beda.
Ini sikap Komisi 4.
Oke. Bang Ari Rompas, silakan, ada tanggapan?
Saya kira mungkin apa ya, logikanya dibalik.
Oke, logikanya dibalik.
Minimum saja itu dihilangkan dalam undang-undang, artinya di RPP itu sangat mudah sekali untuk dimasuk kepentingan.
Misalnya gini, kalau mengambil contoh dalam konteks ini ya, batasan Das Barito itu kawasan hutannya, luas kawasan hutannya itu 39,3 juta gitu.
Dalam konteks itu saja, itu sudah terjadi banjir yang begitu besar.
Nah, jika kemudian itu tidak menjadi prasyarat minimum, itu justru bahkan bisa jadi lebih rendah.
Itu kemudian memberikan ya kayak tadi banjir, bendungannya dibuka jadi mengalir semua.
Artinya proses terhadap perlindungan lingkungan itu masih sangat minim ya.
Di sisi lain sebenarnya bukan cuma ini, karena di Undang-Undang Minerba juga itu juga berpengaruh.
Karena di Undang-Undang Minerba itu menghilangkan royalti 10%.
Dan sayangnya dua undang-undang itu juga diterbitkan di masa pandemi.
Artinya memang tadi paradigma pemerintah termasuk juga legislasi itu belum menempatkan lingkungan itu seimbang dengan kepentingan ekonomi.
Nah, ini akan kemudian terakumulasi dampak-dampak dan di depan mata kita akan.
Apa ya, akan berhadapan dengan bencana yang lebih besar lagi.
Ya, itu yang kita khawatirkan bersama.
Menarik diskusinya, tapi saya harus break dulu. Kang Deddy, Bang Ari dan juga Pak Toto.
Kita lanjutkan di segmen berikutnya.
Saya juga akan tanya nanti ke Pak Toto, bagaimana sebetulnya data atau gambaran dari KLHK soal deforestasi hutan dan juga

Ini kan juga menjadi perbincangan setelah kemudian terjadi banjir besar di Kalimantan Selatan.
Kita break terlebih dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, saya kembali di Newscast langsung ke Pak Toto Saparis.
Pak Toto, ini jujur-jujuran saja kemudian ya.
Soal kalau kita bicara soal lahan hutan di Kalimantan, khususnya mungkin di Kalimantan Selatan.
Memang kondisinya sudah seberapa?
Parah, Pak?
Karena kan sebagian mengatakan bahwa daerah aliran sungai ini kehilangan tutupan hutan karena hutannya kemudian dipakai.
Kita mendengar Pak Toto, silakan.
Dengar, agak putus-putus. Oke.
Oke, oke. Saya langsung menjawab saja ya, Mas ya. Ya.
Ya, jadi begini, kalau kita melihat konteks banjir di Kalimantan Selatan.
Jadi tadi saya sampaikan di depan bahwa begitu kita identifikasi di daerah tangkapan air banjir, kita identifikasi bagaimana penutupan lahannya.
Kenapa kita harus mengetahui bahwa memang betul-betul dia berpengaruh atau berkontribusi langsung terhadap kejadian banjir. Kan seperti itu.
Jadi nggak boleh melebar ke mana-mana.
Kita di catchment area atau di airnya.
Tadi setelah kita identifikasi, ternyata di dalam penutupan lahan di daerah Didas Barito itu, bagian hulunya untuk hutan alam.
Atau 37,5%.
Kemudian saya ulang lagi data series 1990 sampai dengan
Menunjukkan bahwa penurunan luas hutan alam selama 1990 dan 2019 sebesar 62,8%.
Namun akumulasi terbesar terjadinya penurunan itu terjadi pada tahun 92.
1990 dan 2000 sebesar 55.
Itu sebenarnya bisa menjawab sebetulnya.
Beberapa waktu yang lalu saya dapat info dari teman-teman yang di Kalimantan Selatan bahwa dulu-dulu saya 15 tahun.
Belum pernah terjadi hujan.
Banjir sebesar ini.
Artinya sebetulnya bahwa pengaruh kondisi existing hutan terhadap banjir saat ini itu tidak signifikan begitu.
Oke baik Pak Toto.
Karena begini juga, mohon maaf saya tambahkan sedikit. Tentunya pun.
Begini, hutan pun punya kemampuan maksimum dalam meretensi air.
Jika hujan berlebih, hutan selebat apa pun kadang juga bisa menahan air juga seperti itu.
Jadi setelah kita lihat data hujannya 200 sampai 300 mm per hari, itu besar sekali.
Itu yang mengontrol faktor landscape.
Itu yang perlu kita pahami bersama.
Baik, Pak Toto.
Jadi singkatnya Anda tetap.
Bahwa pendapat Anda bahwa memang banjir ini lebih dominan karena faktor cuaca.
Setelah kita lihat, kita ada lagi tadi sampaikan secara spasial.
Di mana titik banjir, bagaimana batas tangkapan air banjir.
Kemudian bagaimana kondisi di dalam daerah tangkapan air banjir tadi.
Karena tadi Anda mengatakan berhenti menggunakan narasi faktor cuaca.
Apa tanggapan Anda terakhir dari Anda?
Singkat, Bang Ari, termasuk kami akan tampilkan foto dari Greenpeace.
Datanya yang kami lihat terkait dengan forest cover ya tahun 96, 2000 sampai dengan 2000.
Penjelasan Anda silakan Bang Ari Rompis.
Ya, lagi-lagi kita tidak bisa kemudian menggunakan curah hujan sebagai faktor tunggal.
Karena apa namanya, tata guna lahan itu menjadi sangat penting dalam konteks melihat.
Pengaruhnya terhadap banjir.
Nah, kalau kita melihat seperti yang kata Bapak bilang tadi.
Dalam 50 tahun terakhir kita tidak punya data pembanding sebelumnya dong.
Dengan curah hujan dan tutupan hutan yang ada saat ini.
Nah, itu menunjukkan sebenarnya bahwa tata guna lahan, penggunaan lahan itu berpengaruh.
Nah, yang menjadi penting bahwa penggunaan lahan di wilayah-wilayah ini.
Kita ketahui banyak dikuasai oleh konsorsi.
Konsesi sawit dan juga pertambangan.
Termasuk juga hutan tanaman industri.
Nah, itu juga menjadi faktor utama menurut saya.
Dan tidak bisa diabaikan.
Dan menggunakan narasi satu-satunya ini menggunakan curah hujan sebagai faktor utamanya.
Oke, solusinya apa terakhir?
Juga ketahui bahwa kita sedang berada dalam krisis iklim.
Di mana bencana hidrometeorologi itu semakin meningkat.
Nah, ini juga bagian dari akumulasi tata guna lahan yang kemudian terus-menerus berpengaruh pada dampak perubahan iklim.
Jadi bisa juga dilihat hanya dalam situasi sekarang.
Tapi kita memang dalam konteks IPCC sudah menyebutkan bahwa faktor-faktor perubahan iklim itu sangat nyata.
Dan itu saat ini bisa berpengaruh pada curah hujan yang terjadi di.
Baik, saya ke Kang Deddy.
Kang Deddy, terakhir dari Anda bagaimana ini kita tidak mau kemudian kejadian ini berulang lagi.
Apalagi sekarang di sejumlah daerah juga terjadi banjir yang cukup besar, Kang Deddy.
Bagaimana dari Komisi 4 melihat situasi ini, apakah akan kemudian memanggil kembali KLHK atau apa yang akan dilakukan, Kang?
Yang pertama saya sampaikan bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Toto tadi ya wajar.
Memang harus begitu ngomongnya.
Tidak boleh keluar ngomong dari konteks itu.
Kita memahami birokrat tata cara berpikirnya.
Kemudian tetapi kita juga harus melihat misalnya data dari LAPAN itu menyampaikan bahwa banjir terjadi itu part.
Satu memang curah hujan yang tinggi.
Dua, terjadi penurunan luas lahan hutan di daerah aliran Sungai Barito.
Dan kemudian data 8-10 tahun terakhir 2010-2020 hutan primer yang menurun 13.000 hektar, hutan sekunder.
116 ribu hektare, semak-semak 47 ribu hektare.
Artinya memang faktor-faktor penurunan hutan primer, semak-semak, daerah aliran sungai memang terjadi gitu.
Kalau memang Mas Toto ingin tidak terjadi lagi banjir ke depan, maka RTP-nya harus secara tegas bersikap bahwa hutan yang ada pada sebuah areal.
Kalau tadi di atas 35% itu harus dipertahankan dalam RPP.
Bila perlu ditingkatkan dengan cara melakukan reboisasi.
Terhadap daerah-daerah hutan yang mengalami gundul.
Nah, terakhir nih barusan saya dapat telepon lagi dari teman saya di Komisi.
Misalnya banjir yang terjadi sekarang di Bogor, itu di Gunung Mas ya, di Gunung Emas, itu hutannya sudah tinggal 5% lagi.
Sudah jauh dari angka 30.
Nah, artinya kenapa terjadi?
Itu yang saya maksud.
Tata ruang yang sekarang di undang-undang yang baru Omnibus Law itu menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Harus dibuat peta tata ruangnya per pulau.
Tidak bisa lagi tata ruang per daerah.
Karena nanti penyusunannya, pendekatannya politik.
Nah, sehingga misalnya kalau yang untuk di Bogor, ya ke depan pemerintahan DKI Jakarta harus mereboisasi dengan anggarannya di wilayah Bogor, di wilayah Puncak.
Agar tidak jadi problem ke dki.
Itu juga di berbagai daerah di Indonesia termasuk Kalimantan.
Ya, itu yang kemudian kita soroti juga Kang Deddy pada malam hari ini.
Argumentasi, tapi di lapangan seperti apa? Kira-kira kan seperti itu.
Bang Ari, terakhir singkat saja.
Kemarin Presiden sudah berkunjung ke Kalimantan Selatan. Cukupkah sampai di situ atau perlu tindakan lanjutan dari Anda?
Singkat saja, Bang Ari.
Saya kira begini, apa yang terjadi di Kalimantan Selatan dalam konteks banjir itu hampir sama kebakaran hutan yang ada di Kalimantan Tengah. Oke.
Bahkan misalnya kami sudah menang di pengadilan terkait bagaimana kebijakan-kebijakan pemerintah.
Kasus-kasus kebakaran hutan di Kalimantan Tengah itu juga sama dengan kasus bencana di Kalimantan Selatan.
Jadi seharusnya presiden sudah harus lebih menjawab persoalan dengan mempertimbangkan keselamatan lingkungan.
Keberlanjutan lingkungan dan keselamatan rakyat yang memang saat ini sudah terancam karena apa.
Bencana alam. Di.
Tengah juga masa pandemi. Sehingga butuh kebijakan yang lebih serius, butuh kebijakan yang betul-betul menyentuh persoalan.
Sehingga apa namanya kita bisa memiliki kita bisa mewariskan masa depan yang lebih baik.
Ya, itu yang kita harapkan.
Terima kasih Pak Toto, Kang Deddy, Bang Ari Rompas.
Ini diskusinya menarik sekali.
Sesuai dengan judulnya, mencari titik terang di balik banjir menerjang.
Semoga ada titik terang setelah ini dan segera diselesaikan dari hulu sampai dengan ke hiliran.
Sehingga tidak terjadi lagi bencana bencana seperti ini.
Terima kasih banyak Bapak sekalian sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Dan usai jeda, saya akan kembali dengan informasi dan pembahasan terkait dengan langkah Listyo Sigit menuju Trunojoyo 1.
Semakin dekat seperti apa sosok calon Kapolri baru di mata pengamat politik.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.